Kita beri tepuk tangan yang paling meriah untuk Ketua Umum kita.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri dalam pembukaan Rakernas PDIP menyebut,
Demokrasi memerlukan kontrol dan penyeimbang.
Di masa pemerintahan Prabowo, Megawati menyatakan posisi PDIP harus tetap mendengarkan suara akar rumput.
Sebagai partai yang memiliki sejarah panjang di dalam memperjuangkan demokrasi.
Kita tetap menempatkan penting adanya checks and balances.
Bahwa demokrasi memang memerlukan kontrol dan penyeimbang.
Namun kita juga tidak menafikan bahwa berpolitik mengandung esensi untuk selalu mendapatkan kekuasaan.
Hanya bedanya apa toh?
Yaitu strategi dan cara untuk mendapatkan kekuasaanlah yang membedakan kita dengan yang lainnya.
Sikap PDI Perjuangan terhadap pemerintahan ke depan?
Tentu harus dicermati dengan sesakma.
Partai harus mendengarkan semua suara akar rumput dari yang berteriak-teriak sampai sayup-sayup.
Megawati juga menekankan PDIP tidak perlu selalu berada di zona nyaman.
Karena partai kami adalah partai yang mempunyai keteguhan dan kesabaran yang luar biasa.
Udahlah, nggak usah zona nyaman melulu.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menanggapi pidato Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Yang memberi sinyal akan oposisi.
Menurut Habib, PDIP akan bersikap seimbang terhadap kebijakan pemerintahan nantinya.
Ada kebijakan pemerintah yang baik, terlepas mereka.
Di dalam atau di luar pemerintahan, mereka yang

Kursi dari PKB dan Nasdem. Jika ditotal, Koalisi Indonesia
Maju yang terdiri dari Golkar, Gerindra, PAN,
Demokrat, Nasdem, dan PKB akan memiliki 417 kursi atau menguasai 71% kursi di DPR.
Sementara yang berpeluang oposisi adalah PDIP dan PKS.
Yang jumlah kursinya mencapai 163 atau 28% kursi di DPR.
Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia Yunarto Wijaya menganalisis
Besar peluang PDIP akan memilih sikap oposisi ke depan.
Meski demikian, Yunarto memprediksi
Sikap PDIP akan diumumkan saat Kongres, bukan saat Rakernas pekan ini.
Pikir sekjen itu kan representasi dari ketua umum.
Dan statement-statement yang keluar dari Mas Hasto beberapa bulan terakhir.
Sepertinya menunjukkan memang sikap untuk tetap berada di luar pemerintahan.
Walaupun menjadi menarik berbeda memang sepertinya dengan sikap Mbak Puan.
Yang cenderung lebih lentur atau orang-orang yang dianggap dekat dengan Mbak Puan.
Saya melihat dalam Rakernas ini tidak akan ada keputusan atau deklarasi.
Menjadi bagian dari pemerintahan Prabowo Gibran atau di luar pemerintahan Prabowo Gibran.
Saya menduga bahwa keputusan itu biasanya kalau di PDI Perjuangan.
Baru akan diambil setelah kongres.
Rakernas PDIP akan berakhir hari Minggu besok.
Namun, dalam beberapa pernyataan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto,
PDIP sering disebut akan mengambil sikap oposisi.
Ketua Umum PDI Perjuangan sudah memberikan sinyal oposisi.
Apakah ke depan akan berkoalisi atau justru berani oposisi?
Kami akan bahas bersama politisi PDIP nanti.
Kita masih menunggu Masinton Pasaribu yang ada di arena Rakernas.
Dosen Ilmu Politik Universitas Al-Azhar Ujang Komarudin.
Selamat malam, Kang Ujang.
Kalau dari pernyataannya Bu Mega.
Walaupun belum tegas dinyatakan di arena Rakernas.
Kayaknya sih kodenya sudah cukup jelas atau bahkan sangat jelas.
Ke arah di luar pemerintahan, begitu, Kang Ujang?
Ya, bukan lagi samar-samar ya, bukan lagi sayup-sayup.
Tanda-tanda gitu ya. Apa namanya?
Bahwa kelihatannya PDIP ke depan gitu ya.
Akan ada di luar pemerintahan.
Kalau PDIP nya masuk pemerintahan Prabowo Gibran.
Maka ya tidak akan menyisakan.
Apa katakanlah ya partai di luar pemerintahan.
Atau tidak ada katakanlah bahasa lain ya, oposisi begitu.
Demokrasi itu membutuhkan instrumen partai partai di luar pemerintahan itu.
Dan PDI punya kemampuan untuk menjadi partai oposisi yang kuat dan tangguh.
Sering saya katakan bahkan di Kompas TV ya.
Bahwa pemerintahan Prabowo Gibran harus kuat.
Tetapi di saat yang sama kita juga membutuhkan oposisi yang kuat dan tangguh.
Oleh karena itu ketika kita bicara soal kalkulasi tadi.
Dalam narasi Kompas TV malam ini.
Yang katakanlah kalau digabung koalisi Indonesia Maju.
Pasca masuknya PKB dengan Nasdem
Maka itu sangat kuat pemerintahan Prabowo Gibran.
Oleh karena itu membutuhkan juga katakanlah oposisi yang kuat.
Nah, PDIP ini ketika menjadi oposisi.
Katakanlah ketika Orde Baru lah ya, masih PDI.
Lalu ketika masa pemerintahan Pak SBY.
Itu sangat lincah, sangat kritis, sangat berani gitu loh.
Hasilnya apa? Selama 10 tahun menjadi oposisi di zaman SBY.
Maka pemilu berikutnya memenangkan kontestasi pemilu.
Dan itu menjadi investasi yang baik ketika itu.
Ketika memilih menjadi partai oposisi.
Dan saya meyakini karena banyak pertimbangan.
Dan masukan-masukan dari akar rumput.
Saya melihat potensi menjadi oposisi itu lebih besar.
Dibandingkan harus masuk ke koalisi Prabowo Gibran.
Tampaknya suasana kebatinan di Rakernas ini sudah mengarah ke sana.
Apakah jadi latar belakang utamanya?
Bukan semata-mata karena PDIP bukan pemenang Pilpres.
Tapi karena ada hubungan yang semakin ketara renggangnya.
Karena bahkan saat ditanyakan oleh Bu Mega,
Siapa yang bertanggung jawab, siapa yang salah dengan kondisi MK saat ini?
Pak Jokowi. Apa yang Kang Ujang baca dari hal ini?
Karena berkali-kali bahkan kritik itu disampaikan.
Ya, ada beberapa poin yang bisa saya sampaikan.
Pertama tentu PDIP mempertimbangkan suara suara ya, apa namanya.
Masukan dari akar rumput tadi.
Dan saya meyakini ya akar rumput ini di PDIP.
Banyak yang menginginkan PDIP masuk.
Tentu ingin masuk pemerintahan.
Ya agar misalkan kalau punya kasus aman.
Kalau di pemerintahan tidak dikerjai kan begitu.
Nah, yang kedua pertimbangannya saya melihat ya.
Bahwa bisa jadi bahwa PDIP hari ini tidak nyaman dengan Pak Jokowi.
Dan kita tahu sama sama tahu juga.
Bahwa Pak Jokowi ya kita menitipkan Gibran sebagai ketika itu cawapres.
Sebagai wakil presiden yang akan dilantik bersama Pak Prabowo.
Jadi kalau posisinya mendukung Prabowo Gibran itu tidak mungkin gitu.
Maka pilihan menjadi oposisi akan lebih besar.
Instrumen partai yang bisa.
Bermanuver kuat untuk bisa mengkritisi pemerintahan.
Kalau bahasa Ibu Megawati harus ada check and balances.
Nah, PDIP ini saya meyakini.
Kalau posisinya di oposisi.
Itu lebih kuat dan lebih tangguh dan lebih gahar gitu loh.
Dibandingkan harus masuk ke pemerintahan.
Itu nanti tentu tadi akar rumput akan kecewa gitu ya.
Publik juga melihat bahwa kok PDIP tidak konsisten.
Kenapa mendukung di situ ada Gibran gitu kan.
Itu kan menjadi persoalan sendiri bagi PDIP.
Oleh karena itu untuk jangka panjang politik PDIP.
Saya meyakini ya pilihan menjadi oposisi saat ini ya.
Tapi belum tentu sikap ini akan dinyatakan secara tegas besok.
Kang Ujang melihat kemungkinan demikian.
Karena bisa saja itu disampaikan.
Atau biasanya juga sikap politik itu disampaikan setelah kongres. Nah,
Potensinya berapa besar kalau Kang Ujang melihatnya?
Saya tidak yakin kalau akan diumumkan esok begitu.
Dalam konteks politik pelantikan Pak Prabowo pun masih.
Sekitar kurang lebih ya 5 bulan gitu.
Nah, dalam konteks itu juga kalau diumumkan sekarang.
Tidak ada ruang nanti untuk bisa berkomunikasi.
Atau bernegosiasi ya katakanlah elit elit PDIP dengan kelompok pemerintah.
Ini kan dalam politik itu kan berjalan.
Walaupun pilihannya nanti menjadi oposisi.
Tetapi kan ruang negosiasi, ruang kompromi.
Ruang komunikasi itu pasti akan dibangun.
Saya melihat begini, Mbak Priska.
Kita tahu juga bahwa di masa
SBY itu PDIP menjadi oposisi.
Bahwa almarhum Pak Taufik Kemas itu menjadi ketua MPR RI.
Yang itu direstui juga oleh Pak SBY.
Padahal kita tahu oposisi.
Tapi Mbak Puan aman menjadi ketua DPR kan begitu.
Kita akan tanyakan ini juga ya Kang Ujang.
Bagaimana potensinya kepada politisi PDI Perjuangan.
Ada Bang Masinton Pasaribu yang bergabung.
Di arena Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Malam Bang Masinton dengan Friska di sini.
Ada juga Kang Ujang Komarudin.
Ya, malam Pak Priska, Pak Ujang.
Kalau bicara soal apa sikap politik PDIP.
Tapi bicara soal suasana kebatinan.
Kayaknya arah-arahnya udah di luar pemerintahan ya.
Kalau dibaca, Bang Masinton?
Membaca arah-arahnya juga nggak boleh mendahului.
Artinya begini, bahwa ini kan sikap politik.
Hari ini sedang dibahas.
Kemudian juga komisi yang menyangkut tentang persiapan pilkada.
Nah, besok itu akan dibacakan sikap politik.
Beberapa yang kita garis bawahi ya.
Bahwa demokrasi kita ini kan berjalan dalam.
Apalagi dengan momentum pemilu kemarin ya.
Demokrasi dan kedaulatan rakyat ini benar-benar berjalan.
Esensi dari demokrasi itu sendiri.
Di mana rakyat menentukan.
Masa depan, pimpinannya, dan lain-lain.
Kalau menyangkut tentang sikap politik ya.
Bahwa demokrasi itu kan membutuhkan.
Butuh kontrol, butuh pengawasan, butuh keseimbangan.
Artinya bukan langsung bisa disimpulkan.
Kita juga, saya tidak langsung menyimpulkan bahwa akan ada di luar pemerintahan.
Tidak, kita harus mengawal dan menjaga.
Agar mandat reformasi demokrasi yang sudah kita jalani.
Selama 26 tahun ini berjalan.
Sesuai dengan semangat kita melakukan reformasi dan demokrasi.
Lalu begitu ya, di mana esensi dari demokrasi itu adalah bagaimana.
Pengelolaan kekuasaan negara, pemerintahan, dan lain-lain.
Itu bekerja untuk kepentingan rakyat tadi.
Bang Masinton, tapi kalau bicara soal konsep kerjasama,
Yang ditawarkan PDI Perjuangan ini opsinya apa saja sih?
Tadi kan Mas Ganjar sudah bilang juga bahwa ada konsep kerjasama.
Nah, kerjasama ini konteksnya bagaimana membacanya?
Bicara tentang negara harus.
Berjalan sesuai dengan koridor konstitusi sebagai landasan dasarnya.
Bagaimana negara mampu mengakselerasi, mempercepat.
Laju kesejahteraan masyarakat dan lain-lain begitu.
Nah, kerjasama itu ya kalau kita umpama kita lihat.
Muara dari apa sorry ya, hilir dari politik itu kan.
Bagaimana rakyat bisa memperoleh manfaat dari tata kelola negara yang benar?
Bagaimana rakyat bisa memperoleh program-programnya.
Yang dianggarkan melalui APBN.
Nah, artinya kalau memang programnya itu bagus buat rakyat.
Kan bisa dibangun kerja didukung.
Kalau memang ternyata belum pas untuk rakyat, ya kita kan bisa kasih alternatif.
Solusi kebijakan program seperti itu.
Nah, artinya apa? Bahwa arus utama politik itu.
Adalah untuk sebesar-besarnya manfaat untuk kesejahteraan rakyat.
Oke. Nah, terakhir singkat saja Bang Masinton,
Besok itu akan dipastikankah di mana posisi PDI Perjuangan?
Di dalam, di luar pemerintahan, atau masih ada opsi setelah Kongres?
Ya, tentu ini kan kita besok masih rakernas apakah sikap politik itu berada di dalam atau di luar.
Saya belum ke sana ya, tetapi kita yang perlu kita underline itu adalah.
Tentang bahwa demokrasi ini harus kita kawal.
Maka semangat dari Rakernas ini adalah disimbolkan dengan api abadi.
Yang kita ambil dari Mrapen, Grobogan, Jawa Tengah.
Bahwa obor ini adalah dia menjadi suluh buat menerangi demokrasi kita.
Yang sedang dalam kegelapan hari ini.
Api Mrapen yang kita bawa itu ke arena Rakernas adalah.
Dia adalah sebagai obor penerang buat bangsa ini, seperti itu.
Nah, bagaimana nanti hasilnya menerjemahkan secara lebih eksplisit?
Yang disampaikan Bang Masinton tadi, yang juga sudah disampaikan Bu Ketua Umum.
Terima kasih Bang Masinton Pasaribu, politisi PDIP, Kang Ujang Komarudin,
Terima kasih banyak sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.